Warga perumahan Royal Citayam, Kabupaten Bogor, Jawa Barat sepekan ini resah dengan temuan anak ular kobra.
Yang bersarang di semak dan juga tumpukan puing bangunan kosong di sekitar mereka.
Warga mewaspadai anak dan juga induk ular yang diduga masih bebas berkeliaran.
Dalam video kamera warga, anak ular kobra sepanjang lebih dari 30 cm ini meronta dalam botol.
Saat diamankan di sebuah musola di perumahan itu.
2 hari lalu, anak kobra yang sudah ditangkap dalam sepekan terakhir lebih dari 25 ekor.
Selain berkeliaran di semak, selokan, dan juga tumpukan puing,
Beberapa kali warga juga menemukannya di dalam rumah dan juga musola.
Minggu pagi, warga gotong royong membersihkan belukar hingga barang bekas yang terlantar dalam bangunan kosong.
Diduga anak-anak kobra tersebut berkeliaran lantaran sarangnya di kebun bambu dibersihkan untuk pelebaran area komplek perumahan.
Hari Selasa atau Senin gitu ya? Senin. Senin. Selasa. Itu sudah berapa lama?
Minggu ini.
ya satu minggu ini
Itu ada ditemukan terus?
Berapa ekor yang sudah ditemukan?